Pemerintah menyebut angka kasus positif COVID-19 di ibu kota melambat amat signifikan.
Tak hanya kasus positif, angka kematian akibat COVID-19 juga turun dalam 3 hari terakhir.
Pada 24 April, kasus baru COVID-19 di Indonesia melebihi 400 kasus.
Tiga hari berikutnya, angka kasus baru turun menjadi 214 kasus pada 27 April kemarin.
Begitu pula dengan angka kematian, pada 24 April menyentuh angka 42 jiwa.
Namun kurvanya melandai pada 25 hingga 27 April sebanyak 22 orang.
Doni Monardo menyatakan penurunan kasus positif COVID-19 di ibu kota disebabkan oleh dampak positif.
Dari pemberlakuan pembatasan sosial berskala besar PSBB di DKI Jakarta.
Khusus DKI, perkembangan yang terakhir, kasus positif telah mengalami perlambatan yang sangat pesat.
Dan saat ini sudah mengalami flat.
Dan kita berdoa semoga tidak terlalu banyak lagi kasus positif yang terjadi.
Ini diakibatkan karena PSBB.
Meski PSBB di DKI dinilai berhasil, Doni menyebut pemerintah masih menemukan sejumlah kasus pelanggaran saat PSBB.
Doni berharap langkah tegas yang dilakukan oleh gugus tugas penanganan COVID-19 ini dapat memberi efek positif.
Yakni semakin berkurangnya penyebaran virus corona.
Meski demikian, epidemiolog dari Fakultas Kesehatan Masyarakat.
Universitas Indonesia, Pandu Riono menyatakan pada detik.com.
Pemerintah hanya berupaya untuk membuat masyarakat tenang.
Pandu menyebut tinggi rendahnya jumlah kasus bergantung pada jumlah pasien yang diperiksa.
Jika jumlah yang diperiksa lebih sedikit dari sebelumnya,
Maka otomatis angka kasus positif juga akan menurun.